Masih bersama saya Budiman Tanuredjo di satu meja The Forum Prof. Didi Rahbini.
Prof, apa yang harus diwaspadai seandainya perang di Timur Tengah itu tidak kunjung selesai, dampaknya bagi Indonesia?
Ya, krusial sekali karena ekonomi Indonesia ini sudah terbuka.
Gajah putih, gajah hitam keluar masuk, jarum segala macam keluar masuk, sudah global.
Jadi perdagangan internasional terganggu, ekspor kita terganggu.
Kalau ekspor terganggu ya usaha-usaha itu.
Nah sekarang tadi sudah langsung muncul Menteri BUMN untuk mengoreksi produksi-produksi BUMN.
Bukan produksi nambah, pasti turun. Jadi pasokan-pasokan akan berkurang.
Dampaknya itu semua kepada masyarakat, ya, kesempatan kerja, daya beli.
Jadi pemerintahan transisi plus baru nanti lupakan itu.
Pertumbuhan ekonomi 7% lupakan. Lupakan. Lupakan, nggak usah ini.
Sekarang selamatkan rakyat daya belinya.
Sebab kalau nanti seperti Argentina, seperti Turki, nggak karu-karuan inflasi 100%, itu jatuh pemerintah kalau ekonomi.
Jadi sekarang APBN bisa kita yang adalah ekonomi yang bisa langsung kita kendalikan.
Tetapi akan merosot penerimaan pajak.
Nggak bisa jor-joran, populisme ekstrim nggak bisa dilakukan.
Misalnya janji makan gratis, nggak bisa semua.
Tapi pandangan Mas Didi ini apa nggak terlalu pesimis?
Kalau kita lihat jumpa pers dari Menko Perekonomian Pak Airlangga Hartarto, dampak ekonominya minim.
Kalau optimis itu pengusaha. Ya.
Lihat Schindler's List dalam keadaan perang, justru di situ kesempatan untuk jual beli senjata.
Kalau dokter itu menganalisis, oh kamu cuma flu aja, udah pulang.
Perang itu kan ekspor impor, investasi.
Sekarang perang belum berlanjut.
Sudah mengkoreksi semua itu, ribuan orang, ribuan perusahaan sudah mengkoreksi.
Ini tahun depan kita kurangi, sudah sekarang.
Kemudian capex-nya Menteri BUMN dihitung lagi.
Berarti kan kesempatan kerja berkurang.
Tapi gini, ketika Ukraine sama Rusia perang, juga ada orang mewanti-wanti.
Tapi ya everything is kelihatannya fine fine aja gitu.
Ya, sekarang kita menggenjot dengan supply APBN dengan utang besar.
Dan kita juga memanfaatkan harga komoditas yang tinggi.
Itu juga salah satu benefit.
Jadi sekarang ini yang kritis kita analisis dampaknya begini.
Kita punya resource, harga-harga naik, manfaatkan.
Tapi dampak yang kritis harus kita antisipasi.
Tadi kalau bayangan Mas Didi kan ya.
Langkah langkah populis ya sekarang mungkin.
Forget it dulu untuk lihat ke depannya jadi seperti apa.
Jadi pertama tentu seperti juga yang disampaikan oleh Pak Menko Perekonomian ya.
Bahwa memang tentu akan ada koreksi di dalam postur APBN kita.
Karena bagaimanapun ini kan pengaruh dari luar ya.
Jadi ini adalah satu pengaruh dari luar yang tidak sepenuhnya kita bisa Kita kontrol semuanya. Kontrol.
Tetapi tentu saja seperti yang disampaikan oleh Prof. Didik bahwa ada segmen masyarakat yang harus dilindungi.
Sehingga kalaupun nanti misalnya mengoreksi misalnya minyak ya.
Itu tentu saja kalaupun pemerintah sudah sekarang sedang menghitung Juni sampai Juni masih bisa dipertahankan.
Tentu di situ ada, kalaupun ada kenaikan, tapi pasti harus ada safety net untuk kelompok-kelompok yang rentan.
Nah, itu tentu ini menjadi analisis kami di kantor staf presiden ya.
Bahwa itu memang kalaupun itu akan berlanjut.
Maka pasti akan ada.
Penyesuaian ini, tetapi yang harus tetap diperhatikan adalah mereka yang sangat rentan.
Oleh sebab itu subsidi mungkin dikurangi, tetapi kelompok-kelompok yang rentan ini harus tetap dipertahankan.
Sehingga tidak justru menimbulkan masalah yang berkelanjutan.
Nah, tentu harapan apa namanya tadi, harapan-harapan kita sekali lagi kan pokok masalahnya itu pada persoalan perang.
Jadi oleh sebab itu tentu arahan presiden bahwa.
Indonesia harus aktif di dalam proses deeskalasi ini terus dikuatkan begitu ya.
Sehingga dan bukan hanya Indonesia, tapi ini kan seluruh dunia ini merasakan dampaknya.
Dan oleh sebab itu ini juga menjadi satu kesempatan bagi seluruh dunia.
Tentu saja ASEAN di situ ada OKI terutama ini untuk betul-betul bisa memaksimalkan peran itu untuk bisa mendeeskalasi.
Ya, terutama juga apa namanya.
Di situ ada Iran ya, ada Saudi Arabia, dan memang situs yang ada di situ, maka peran dari OKI menjadi sangat penting.
Sehingga kita bisa juga memitigasi dampak-dampak kelanjutan dari aspek perang ini.
Yang pertama, mengamankan daya beli masyarakat, itu inflasi.
Itu duet antara BI dan pemerintah.
Pak Prabowo dulu kan lupa soal TPID.
Itu harus di daerah-daerah harus dimonitor.
Itu di sisi sektor realnya.
Saya kira dua-duanya ini ya sejak zaman Pak Harto, inflasi ini lumayan bagus.
Sebab kalau inflasi tinggi, yang golongan bawah tenggelam itu udah berat.
Kedua, yang bisa kita kendalikan langsung APBN.
Nggak boleh jor-joran gara-gara populisme APBN.
Yang ketiga, menjaga produktivitas usaha-usaha menengah kecil terutama.
Tumbuh 4-5%, nggak nyampe kampanye, nggak apa-apa.
Jadi biasanya kan juga di situ ada peluang ya.
Kalau misalnya supply dari luar itu mengalami hambatan, kan ada kreativitas di dalam juga, Mas.
Sebagai satu produksi substitute itu mungkin tidak dari segi kualitas mungkin tidak seperti yang.
Tetapi ini akan juga memunculkan peluang ya, kreativitas kita untuk mengganti substitusi terhadap halal yang itu terhambat masuk ke Indonesia.
Itu juga satu hal yang setidaknya membawa kita satu opportunity bagi kita untuk itu.
Kalau Prof Hik lihat ya, ini kan tadi kan pasti akan berdampak ya.
Minimal psikologis orang khawatir ini USD akan sampai berapa?
Sekarang 16.185 atau berapa.
Minyak juga udah naik ke angka 85 gitu kan.
Beberapa kripto juga hancur-hancuran semuanya gitu.
Kalau menurut Anda, bacaan Anda, apa yang perlu diantisipasi oleh pemerintah agar dampak ekonomi dari ketidakpastian di Timur Tengah ini bisa terkelola dengan cukup baik?
Yang pasti pelambatan perekonomian dunia.
Itu pasti akan terjadi.
Karena tadi Pak Didi mengatakan ekspor impor ini kan bergantung pada sea lanes of communication.
Kalau itu terdisrupsi karena perang, itu bermasalah.
Belum lagi pesawat-pesawat terbang yang biasanya keluar pergi katakanlah di negara-negara tertentu yang menjadi hub, itu bisa juga terdisrupsi.
Lalu kemudian para pengusaha yang biasanya dalam situasi seperti ini mereka mau wait and see.
Mereka tidak langsung mau melakukan investasi.
Dan kemudian dampaknya adalah penyerapan tenaga kerja.
Nah, kalau misalnya penyerapan tenaga kerja ini tidak bisa dilakukan dengan baik, justru akan punya masalah di negara-negara yang katakanlah penyerapan tenaga kerjanya tidak baik, terus kemudian ada kesenjangan.
Itu akan muncul di dimensi sosial, berdampak pada masyarakat bawah.
Dan yang saya khawatirkan kalau di masyarakat bawah ini kadang-kadang.
Mereka juga mau ikut serta di dalam perang yang besar ini walaupun jauh.
Dengan misalnya mereka beradu argumentasi tentang siapa yang pro Iran atau pro Israel dan lain sebagainya.
Tetapi memastikan bahwa tidak menggunakan kekerasan.
Kalau sudah menerjemahkan itu dengan kekerasan.
Nah, di sinilah kemudian peran dari penegak hukum, polisi dan lain sebagainya harus ada gitu ya.
Kalau misalnya tidak, wah bahaya menurut saya.
Pak Dubes, kalau Tehran tentunya dekat dengan epicentrum konflik itu sendiri.
Apa sih yang dibaca oleh Pak Dubes, hal-hal yang potensi terjadi dan dampaknya harus akan dirasakan oleh Indonesia, Pak Dubes?
Tentunya begini Pak Budiman.
Yang kita harapkan ada deeskalasi konflik itu ya.
Karena kalau eskalasi dan meluasnya konflik itu tidak hanya berdampak pada perdamaian dan stabilitas di Timur Tengah, tetapi global.
Kita tahu jalur Teluk Persia itu yang melewati Selat Hormuz itu merupakan
Jalur utama untuk suplai minyak dunia, dan di situ tadi sudah disebutkan oleh Pak Prof. Hikmahanto.
Ada beberapa negara menjadi hub untuk transportasi, untuk supply.
Dan apabila terjadi perang terbuka dan skalanya meluas.
Tentunya Selat Hormuz itu bisa terganggu, Pak.
Jalurnya, kemudian juga jalur hub apa namanya.
Lalu lintas udara di beberapa negara di sekitar teluk itu juga akan.
Bahwa pecah perang di Palestina itu ternyata ada gangguan juga untuk jalur laut di Laut Merah.
Nah, itu antara Laut Merah dan juga Selat Hormuz.
Apabila itu terjadi di ketegangan, maka suplai untuk dunia, suplai minyak itu juga akan sangat terhambat.
Tentunya akan apa namanya?
Memang menjadi pertanyaan, apa yang harus dikerjakan oleh pemerintah Indonesia di era transisi?
Dari pemerintahan Presiden Jokowi ke Presiden terpilih Prabowo Subianto di tengah dunia yang porak-poranda.